Kematian massal ikan di keramba jaring apung Waduk Jatiluhur, Purwakarta, Jawa Barat.
Membuat petambak ikan kelimpungan.
Kematian ribuan ikan ini sebenarnya telah terdeteksi sejak 4 hari lalu.
Namun kondisinya semakin parah pada hari Minggu.
Kematian ikan ini terjadi secara merata di hampir seluruh kolam jaring apung Waduk Jatiluhur.
Petambak ikan pun terpaksa melakukan panen dini untuk menyelamatkan ikan mereka.
Menurut petambak, diduga kematian ikan ini terjadi akibat cuaca buruk.
Adanya arus bawah air waduk serta sinar matahari yang minim.
Kondisi diperparah dengan harga ikan yang anjlok dari Rp19.000 per kilogram di tingkat petambak.
Menjadi Rp5.000 per kilogram.
Namun, tidak semua ikan terserap pasar sehingga terpaksa dibuang karena telah membusuk.
Ya dari 5 hari yang lalu lah, mulai ini aja cuaca mendung nih. 4.
Hari nggak ada panas, nggak ada ini, nggak ada matahari lah.
Ikan apa aja sih yang mati, Pak, di kolam, Pak?
Rata-rata ikan emas sama ikan mujair.
Kalau ikan jambal sama yang lainnya masih kuat ya.
Ini kenapa sih Pak pada mati gini?
Ya karena kagak ada panas, kagak ada oksigen.
Meski bukan pertama kali terjadi kematian massal ikan akibat cuaca buruk ini.
Kurang diantisipasi hingga kerugian kembali terjadi.
Jenis ikan yang mengalami kematian massal adalah jenis ikan nila, ikan mas, dan ikan bawal. Dian Firmansyah, Purwakarta.